Ibu kota lagi-lagi kebanjiran. Bagaimana perbaikan sistem tata kota hingga kini?
Bagaimana juga prioritas penanggulangan banjir?
Untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama kami ada dua narasumber.
Yang pertama ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria dan juga pengamat tata kota Nirwana Yoga.
Namun nampaknya Pak Wagub masih ada gangguan komunikasi.
Jadi saya pertama ke pengamat tata kota Pak Nirwana Yoga. Pak Nirwana, selamat sore.
Selamat sore Mbak Puspa.
Oke, kita tahu yang selalu jadi sorotan setiap banjir khususnya di ibu kota ini.
Tiap kali Jakarta kebanjiran adalah minimnya ketersediaan ruang terbuka hijau atau RTH di Jakarta.
Kalau kita lihat angkanya kemarin yang disebutkan oleh Pansus di DKI Jakarta hanya 9,98%.
Tapi sebetulnya idealnya, seberapa besar ideal luas ruang terbuka hijau untuk kemudian bisa menyerap air hujan secara maksimal?
Apalagi sekarang laninya sekarang intensitasnya sangat tinggi.
Bagaimana menyerap air secara maksimal di Jakarta? Butuh berapa?
Ya, sebenarnya di dalam rencana tata ruang wilayah DKI ya Jakarta 2030 sudah diamanahkan bahwa target ruang terbuka hijau Kota Jakarta sampai dengan tahun 2030 paling tidak 30%, Mbak Puspa.
Jadi 30% ini sebenarnya target harus dicapai oleh Pemprov DKI dengan komposisi tentunya ruang terbuka hijau publik yang menjadi target utama pemerintah DKI itu adalah 20%.
sementara sepuluh persennya merupakan
10 persennya merupakan kewajiban dari masyarakat.
Nah, hal ini yang harusnya digenjot dalam penambahan ruang terbuka hijau.
Tetapi terus terang dari data kami ya dalam 20 tahun terakhir DKI itu hanya mampu menambah 1% Mbak Puspa dalam 20 tahun ya.
Jadi tahun 2000 sampai dengan 2020 penambahannya itu hanya sekitar 1%.
Jadi jauh sekali dari target ideal, apalagi kita bermimpi sampai dengan 20% dulu ya dari target pencapaian ruang terbuka hijaunya.
Nah, PR PR ini menurut saya yang harusnya di.
Dijadikan PR utama setiap pemerintahan siapa pun gubernurnya untuk mempercepat penanaman ruang terbuka hijau.
Entah itu berupa penambahan ruang terbuka hijau dalam lahan baru, maupun juga mengoptimalkan lahan-lahan ruang terbuka hijau yang selama ini terbengkalai.
Misalnya kalau kita bicara hari ini tentu jalur hijau atau bantaran kali sungai, 13 sungai, terutama Sungai Ciliwung misalnya.
Ini juga menjadi potensi ruang terbuka hijau untuk terutama bantaran kali di kiri kanannya.
Jadi ini juga PR yang harusnya dikejar.
Belum kalau kita bicara.
Tentang kebutuhan ruang terbuka hijau berupa taman maupun kota.
Dan kita sempat juga ingat sekali tahun lalu ada polemik ketika lahan terbuka RTH ini justru dimanfaatkan begitu ya untuk kegiatan ekonomi.
Ada sentra kuliner di sana.
Bahkan diberikan izin juga oleh Pemprov DKI Jakarta.
Secara umum memang itu betul, Mbak Puspa.
Jadi sementara gini,
Sementara saya juga melihat banyak potensi maupun ruang terbuka hijau yang ada itu banyak beralih fungsi.
Terutama untuk kegiatan komersial ya.
Kita melihat banyak sekali banyak ruang-ruang terbuka hijau yang selama ini sebenarnya potensial untuk dijadikan ruang terbuka hijau kembali telah diokupasi.
Ini.
Entah itu untuk bangunan komersial.
Bahkan juga untuk usaha usaha atau kegiatan yang tidak ada kaitannya dengan kegiatan ekologis.
Terutama dalam kegiatan penanggulangan banjir di Jakarta.
Jadi ternyata banjir yang selama ini menimpa Jakarta ya belum menjadi pembelajaran itu apa?
Untuk melindungi ruang terbuka hijau, apalagi untuk menambah ruang terbuka hijau yang sudah ditargetkan.
Pak Nirwono, saya tahan dulu.
Sudah ada Pak Wagub.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia melalui sambungan telepon.
Pak Wagub, selamat sore.
Bang Riza, di
Pak Nirwono dan semua pemirsa. Ya.
Tadi kita sudah menyinggung mengenai ibu kota yang belum lepas dari banjir.
Ini sudah selalu setiap tahun ada banjir.
Ibu kota lagi-lagi kebanjiran.
Padahal informasi mengenai cuaca, intensitas hujan ini sudah disampaikan oleh BMKG.
Dan kalau kita lihat lokasinya secara garis besar ini itu-itu lagi, Bang.
Jakartanya di situ-situ lagi begitu.
Nah, ini artinya apa?
Kalau tadi sempat disinggung juga sama Pak Nirwono dalam 20 tahun terakhir.
Ternyata progres RTH yang menjadi salah satu yang bisa meminimalisir banjir.
Jadi serius nggak sih ini penanggulangan banjir di DKI?
Yang pertama, saya ingin sampaikan secara umum dulu.
Pak Nirwana paham betul bahwa Jakarta yang kebetulan jadi ibu kota.
Posisinya memang dia itu, ya saya tidak menyebut seperti kubangan ya.
Posisinya memang datarannya sangat rendah ya.
Artinya dibandingkan banyak provinsi, Jakarta dataran rendah.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ya karena datarannya rendah dan sumber banjir itu ada tiga.
Yang pertama memang hujan lokal atau dari atas.
Yang kedua itu dari banjir bandang atau banjir kiriman.
Dari daerah-daerah tetangga.
Yang ketiga dari rob.
Ini apa? Ini given lah istilahnya.
Ini udah takdirnya begitu, Jakarta harus terima itu.
Berbeda dengan provinsi lain.
Nah, yang kedua yang harus kami sampaikan juga.
Jakarta sebagai ibu kota tentu pembangunannya lebih pesat.
Mohon maaf dari daerah lain.
Ya, pembangunan jalannya harus disiapkan infrastrukturnya.
Gedungnya, hotelnya, apartemen, dan lain sebagainya.
Dampaknya tadi sampaikan Pak Nirwana bahwa berarti ya kebutuhan lahan sangat cepat meningkat di Jakarta.
Itu hal yang kedua.
Jakarta sebagai ibu kota, sebagai pusat bisnis dan sebagainya.
Upaya menangani banjir itu harus komprehensif ya.
Pertama, ya, kalau yang dari atas kan itu sudah takdirnya.
Tidak bisa kita menghalang hujan.
Tapi ada teknologinya untuk dialihkan.
Dan ini kita lakukan.
Jadi kalau ada banjir dari hujan, itu ada teknologi untuk mengalihkan banjir supaya tidak turun di Jakarta.
Itu juga bisa dilakukan, ada teknologinya.
Yang kedua, yang dari banjir bandang atau dari hulu.
Umpamanya dari daerah lain ke Jakarta.
Nah, ini tidak mudah.
Ini perlu kerjasama dan perlu intervensi pemerintah pusat.
Alhamdulillah ada bantuan dari pemerintah pusat.
Sudah membangun dua waduk besar.
Di Ciawi dan Cimahi.
Insya Allah di tahun 2021 ini di akhir akan selesai mudah-mudahan.
Pada banjir tahun depan, pada musim hujan tahun depan.
Memang belum selesai.
Jadi bayangkan membendung dua waduk besar yang nilai triliunan.
Kemudian dari daerah luar Jakarta tadi, itu juga selain menyiapkan waduk,
Kemudian perlu juga ya meningkatkan reboisasi.
Reboisasi di Jakarta gimana, Bang Riza?
Nah, perlu ada kerjasama dari daerah dan dari pemerintah.
Untuk dibantu pembiayaan, pendanaan, dan sebagainya.
Supaya ada tutupan hutan ditingkatkan.
Artinya kan upaya reboisasi.
Reboisasi itu kan nggak seperti membangun saluran dibangun hari ini bisa difungsikan.
Namanya nanem itu kan bertahun-tahun baru dia nanti tumbuh besar.
Baru bisa dinikmati hasilnya.
Jadi memang perlu waktu penanganan banjir.
Kemudian juga di daerah lain itu juga sekarang itu ya banyak villa dan sebagainya tadi.
Juga ada pembangunan infrastruktur dan sebagainya. Itu juga.
Jadi itulah masalah yang kedua.
Terkait banjir rob dari laut.
Ini juga sudah given.
Apa upaya yang dilakukan?
Upaya yang dilakukan adalah membangun tanggul, polder, kemudian juga giant wall.
Memang ini tidak mudah.
Ini tidak bisa satu gubernur menyelesaikan.
Ini sudah dicanangkan sejak zaman Bang Yos, Bang Poke.
Dulu seingat saya kekeh benar supaya membangun Giant Wall.
Tapi kan sampai hari ini belum bisa terrealisasi gitu.
Jadi itu beberapa hal.
Kita lakukan dalam jangka pendek.
Yaitu pertama, kita ingin membebaskan lahan.
Seperti sampaikan tadi betul.
Tapi pembebasan lahan itu kalau kita punya uang 50 triliun hari ini juga nggak bisa menyelesaikan.
Karena tanah di Jakarta mahal.
Setiap periode itu, setiap gubernur itu, kami sendiri Pak Anies itu dalam periode ini.
Kita targetkan sebenarnya investasi kita untuk banjir ini setidaknya biaya tidak kurang dari 5 triliun.
Itu kita targetkan.
Sampai dengan 2022 ini.
Untuk menangani pengendalian banjir.
Bentuknya ada pompa, ada folder, ada pembelian lahan buat normalisasi, buat naturalisasi dan sebagainya.
Sementara APBD 2021 4,05 triliun rupiah ya Bang Riza.
Untuk penanganan banjir, khusus untuk penanganan banjir?
Iya, itu penanganannya 4,7 triliun ya kalau tidak salah ya.
Pokoknya angkanya kita besarkan.
Anggaran ini apakah cukup tepat?
Sasaran kemudian Bang Riza untuk pembangunan infrastruktur penanggulangan banjir yang tadi Bang Riza sebutkan.
Atau mungkin peningkatan kapasitas sungai?
Karena kalau kita lihat selalu itu selalu jadi cara strateginya setiap pemerintah Pemprov DKI Jakarta, selalu itu.
Tapi realisasinya kita tidak pernah.
Begini, kita harus bedakan, kita harus bedakan.
Apakah setiap kepemimpinan itu memberikan kontribusi yang signifikan.
Kita bisa lihat data ke belakang.
Setiap gubernur, Pak Anies 3 tahun.
Sebelumnya Jokowi, Ahok, Pak Jarod 5 tahun.
Sebelumnya Bang Poke 5 tahun.
Sebelumnya Bang Yos 10 tahun.
Dilihat itu progresnya apa.
Nah, setiap gubernur itu punya stressing penekanan dalam pengendalian banjir.
Nah, kalau sekarang di bawah kepemimpinan Pak Anies dan Bang Riza, contoh konkretnya apa nih, Bang?
Oke, kalau kami menyadari bahwa yang kami lakukan pertama, yang konkret itu adalah pengerukan sungai.
Kami lakukan dalam beberapa tahun.
Dan alhamdulillah kalau lihat dampaknya ini sudah tanggal berapa ini? 8.
Belum ada banjir yang besar di Jakarta, alhamdulillah.
Dibandingkan tahun lalu, di bulan Januari tahun baru luar biasa.
Kalau banjir yang kita lihat sekarang itu memang di daerah yang rendah.
Di daerah yang memang ya dilalui Kali Ciliwung yang memang rendah.
Dan daerah-daerah rendah di Jakarta ini banyak sekali.
Ada juga umpamanya di Kalibata.
Dulu itu konon katanya daerah tersebut.
Dikeruk tanahnya untuk menguruk Stadion Senayan umpamanya.
Ya sampai sekarang jadi kubangan.
Tapi karena tanah ini susah di Jakarta, tetap aja oleh warga dibangun rumah.
Kalau musim hujan begini ya pasti banjir lah.
Orang dia jauh di bawah datar rata-rata.
Nah, daerah-daerah situ masih banyak.
Namun demikian tetap kita atasi.
Jadi tolong dilihat, kita bisa lihat.
Menurut hemat saya di tahun ini kita cukup berhasil dengan program gerebek lumpur.
Dengan pengurukan yang signifikan.
Bahkan ke depan kita akan bikin dua shift sampai jam 10 malam.
Semua alat yang kita miliki tidak kurang dari 200.
Kita punya alat eskapator ya.
Mungkin dibandingkan provinsi lain terbanyak kita punya.
Belum lagi truk kita, tidak kurang dari 260 truk kita punya.
Semua fokus melakukan pengerukan.
Ada upaya lain apa?
Kita ada terobosan bikin codetan.
Seperti di Kelapa Gading dan sebagainya.
Semua upaya kita lakukan.
Tapi tidak serta merta banjir langsung hilang.
Tapi kita bisa lihat, coba lihat provinsi lain.
Jakarta secara signifikan cukup kelihatan lah ada progres penanganannya dan hasilnya.
Saya ke Pak Nirwono.
Pak Nirwono, singkat saja tanggapannya dari tanggapan yang diberikan Bang Riza.
Yang pertama tentu kita mengapresiasi apa yang sudah dilakukan oleh Pemprov DKI.
Dalam 3 tahun terakhir ini.
Dalam penanggulangan banjir ya.
Kemudian kedua, catatan kami sebenarnya terkait dengan banjir 2 hari terakhir ini.
Itu lebih fokusnya kepada peluberan sungai di Kali Ciliwung ya.
Kalau kita bicara mulai dari Pejaten Timur, kemudian Bidara Cina,
Kemudian Kebon Pala sampai Kebon Baru yang terjadi sore ini pun.
Menunjukkan bahwa perlu ada pembenahan secara besar-besaran di Kali Ciliwung terutama.
Dan ini sebenarnya juga PR sejak zamannya Pak Abang Foko.
Bahwa Bank Volker dari tahun 2012 punya target sebenarnya sampai dengan tahun.
2022, empat sungai utama kita harusnya dibenahi.
Yaitu Ciliwung, Pesanggeran, Angke, dan Sunter.
Ini sebenarnya sudah disepakati oleh Pemprov DKI, Kementerian PUPR, dan juga Bank Dunia waktu itu.
Jadi saya berharap empat sungai yang sudah disepakati oleh pemerintah DKI ini juga diteruskan.
Bagaimana menuntaskan pembenahan empat sungai ini.
Nah, salah satu poin yang menurut saya harus dilakukan yaitu.
Suka tidak suka, badan sungai ini kan harus dilebarkan. Kalau dari kasus hari ini.
Perbesar kapasitas empat sungai tadi. Nah, program relokasi ini yang menurut saya agak dihindari oleh Pak Anies. Nah, ini tugas dari Pak Riza untuk meyakinkan bagaimana.
Dalam kasus Ciliwung yang hari ini banjir.
Suka tidak suka harus dilakukan pelebaran.
Diikuti dengan program relokasi tadi, Mbak Puspa.
Tanpa itu sampai kapan pun.
Semua pemukiman yang ada di bantaran kali.
Terutama Kali Ciliwung akan selalu banjir setiap tahun.
Itu PR pertama.
Pr yang kedua yang tadi.
Dikatakan bahwa sudah ada bendungan Sukamahi dan Ciawi.
Tetap harus dilakukan yaitu 100.
Situ Danau Embung Watu yang ada di Jakarta.
Itu dioptimalkan dulu ya.
Tidak tergantung dengan pompa.
Apalagi dengan program-program grebek lumpur misalnya. Itu juga.
Itu juga masuk dalam rekomendasi yang diberikan oleh
Pansus Banjir DPRD DKI Jakarta begitu ya.
Dan memang harusnya dilakukan segera oleh Pemprov DKI Jakarta.
Tanpa harus menunggu beberapa tahun ke depan.
Banjir akan setinggi apa di ibu kota.
Dan bukan hanya PR-nya pemerintah sebetulnya ya.
Ini juga PR-nya masyarakat untuk saling mengingatkan.
Saya setuju sekali.
Pak Nirwono Yoga, terima kasih banyak.
Sudah bergabung bersama kami.
Juga sebelumnya ada Bang Ahmad Riza Patria.
Yang nampaknya sudah terputus sambungannya bersama kami.
Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia.